Perdana Menteri Australia Scott Morrison menghubungi pemerintah Indonesia terkait rencana pembebasan Abu Bakar Ba'asyir.
Dikutip dari detik.com, PM Morrison menyampaikan bahwa rencana pembebasan Abu Bakar Ba'asyir menuai perhatian khusus dari Australia.
Yang sejumlah warganya menjadi korban ledakan bom Bali pada 2002.
Australia mengaku keberatan terhadap rencana pembebasan tersebut.
Pemerintah Australia sebelumnya selalu menyuarakan perlawanan terhadap peringanan hukuman untuk Bashir.
Sudah terbuka ini.
Pondok Pesantren Islam Al-Mukmin Ngruki Sukoharjo menyiapkan tenda untuk menampung jemaah dan masyarakat sekitar.
Yang hendak menyambut kedatangan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Meskipun waktu kepulangan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir masih belum ada kepastian.
Sejumlah persiapan menyambut kedatangan salah satu pengasuh Ponpes Al-Mukmin Ngruki ini telah dilakukan.
Senin siang sejumlah pekerja mulai membuat tenda untuk menampung para jamaah atau warga sekitar.
Yang hendak menyambut kedatangan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Menurut Humas Ponpes Al-Mukmin Ngruki, Mukson, sampai saat ini proses belajar mengajar masih berlangsung normal.
Mengenai rencana penyambutan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir, pihak pondok menyiapkan masjid dan tenda di sekitar masjid.
Dengan kapasitas 1.000 orang lebih.
Ustadz itu kan datang biasanya langsung masuk masjid, kemudian sholat dua rakaat. Setelah itu ya ada kita di itu mungkin ada sambutan ya, itu juga nanti masih melihat kondisi Ustadz. Kalau kondisi Ustadz Abu memungkinkan ya mungkin sepatah dua patah kata, tapi kalau
Tidak mungkin langsung istirahat. Mungkin bisa diwakili dari pihak keluarga atau mungkin dari pihak pengacara. Jadi hanya itu aja.